Kita ke dalam negeri, tim nasional sepak bola menggelar latihan di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta Selasa kemarin untuk menghadapi Piala AFF yang akan berlangsung mulai 23 Desember mendatang di Jakarta.
Sebanyak 23 pemain berlatih secara serius mengikuti instruksi pelatih Shin Tae-yong.
Pelatih asal Korea Selatan tersebut menilai segala persiapan telah dilakukan oleh tim.
Namun sejumlah pekerjaan rumah masih menantinya, termasuk meningkatkan kekuatan fisik dan stamina para pemain.
Tugas pelatih berusia 51 tahun itu pun bertambah berat karena anak asuhannya tidak mendapat lawan tanding atau beruji coba melawan tim lain.
Sejak 2 bulan lalu pasca tragedi Kanjuruhan.
Shin juga kehilangan Sandy Walsh dan Elkan Baggott yang tidak diizinkan bergabung oleh klubnya.
Piala AFF 2022 akan digelar pada 20 Desember.
2022 hingga 16 Januari 2023.
Skuad Garuda berada di grup A bersama juara bertahan Thailand, Kamboja, Filipina, dan Brunei Darussalam.
Indonesia akan menjamu Kamboja pada Jumat sore 23 Desember mendatang di Stadion Gelora Bung Karno.